Kampung Tangguh COVID-19.
Itulah nama yang digunakan untuk perkampungan di Kelurahan Tanjung Sari, Kecamatan Sukorejo, Blitar, Jawa Timur.
Layaknya standar protokol kesehatan, semua warga yang akan memasuki perkampungan ini diwajibkan mencuci tangan.
Dilanjutkan dengan pengecekan suhu tubuh.
Kampung ini dibangun untuk mencegah penyebaran COVID-19 dalam situasi menjelang new normal.
Seluruh relawan di Kampung Tangguh ini sudah menguasai sejumlah keterampilan dan keahlian.
Untuk mengantisipasi pencegahan penyebaran wabah COVID-19 seperti pemulasaran jenazah.
Mulai dari memandikan, menyemprot disinfektan, hingga mengkafani dengan standar pasien terpapar COVID-19.
Di Kampung Tangguh ini juga disiapkan ruang observasi jika ada pemudik ataupun warga yang melanggar aturan.
Tidak sampai di situ, Kampung Tangguh COVID-19 juga.
Telah menyediakan tempat sebagai lumbung pangan yang diperuntukkan bagi warga.
Yang menjalani karantina maupun yang membutuhkan.
Kampung Tangguh ini terkandung maksud kita buat untuk kawasan tertentu.
Wilayah tertentu dalam skup kelurahan, desa, atau RT RW memiliki 3 pilar ketangguhan.
Lumbung pangan ini tak hanya menyimpan makanan pokok.
Juga menyediakan jamu dari empon-empon yang secara sukarela dibuat oleh warga.
Tim Liputan, CNN Indonesia.